Era reformasi yang diawali 20 tahun lalu.
Diikuti kelahiran sejumlah lembaga di Indonesia.
Koresponden Maria Sarjana mengajak Anda melihat lebih dalam.
Lembaga-lembaga yang terbentuk di era reformasi.
Dan kiprah mereka hingga kini.
Demokrasi tidak bisa dihentikan.
Sehingga masyarakat dengan sendirinya akan mencari informasi.
Dan menemukan sejarah yang sebetulnya.
Pengakuan adanya kekerasan terhadap perempuan.
Dalam peristiwa Mei 19.
seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan menjadi latar belakang pembentukan komisi nasional
anti kekerasan terhadap perempuan.
Capaian kami selama ini sebetulnya masih tergantung pada upaya-upaya negara.
Untuk melanjutkan penyelidikan dan penyidikan terhadap kasus.
Mei 98 terutama tentang perkosaan.
Nah, itu semua ada di dalam kerja-kerja Komnas Perempuan.
Karena situasi dan tindak lanjut itu tidak pernah bisa.
Menghasilkan apa-apa sampai hari ini.
Maka Komnas Perempuan mengambil jalan lain.
Merangkul korban agar mau bersuara menjadi jalan yang dipilih lembaga.
Yang dibentuk oleh Presiden B.J. Habibie pada 9 Oktober 19.
Atas desakan para perempuan Indonesia ini.
Menurut catatan Komnas Perempuan, sedikitnya 152 perempuan.
Kebanyakan dari etnis Tionghoa, menjadi korban kekerasan seksual.
Namun hingga 20 tahun berlalu,
Belum ada pengakuan resmi pemerintah terhadap kasus ini.
Hal inilah yang membuat tugas Komnas Perempuan semakin berat.
Ketika Mei 98 bisa diungkapkan, bisa dinyatakan secara resmi di hadapan publik.
Ditemukan siapa pelakunya, siapa pemerkosanya.
Maka pekerjaan kami sudah selesai dan kami merasa bangga.
Kami akan bertepuk tangan dan kami nyatakan bahwa Komnas Perempuan.
Sudah menjadi lembaga yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Selain melahirkan Komnas Perempuan, di era reformasi juga muncul sejumlah lembaga.
Komisi Yudisial, Mahkamah Konstitusi, dan yang paling fenomenal,
Komisi Pemberantasan Korupsi.
Capaian terbesar dari KPK itu ya indeks persepsi korupsi.
Yang 37 itu.
Didirikan dengan Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2000.
KPK telah menuntaskan lebih dari 1.000 kasus korupsi.
Namun bagi KPK ini belum menjadi reformasi yang sesungguhnya.
Apakah reformasi ini sudah jalan?
Apakah memang itu sesuai dengan yang kita inginkan?
Ya masih jauh, itu masih kulit-kulitnya aja.
Reformasi bisa kita simpulkan ya belum reform secara norm and values.
Gitu.
Sebagai lembaga penegak hukum, KPK tak luput dari tuduhan permainan politik.
Untuk hal ini, KPK meminta masyarakat melakukan pengawasan terhadap KPK.
KPK sadar banyak unsur yang punya kepentingan untuk mengutak-atik tubuh KPK.
Kalau kita katakan bahwa reformasi masih di kulit kulitnya saja.
Ini pekerjaan berat buat kita.
Supaya kita kembali melihat, membuka hati dan pikiran kita.
Bahwa ada sesuatu, sebenarnya kita juga tahu kok.
Apa kita ini sudah benar sih gitu.
Jadi Anda semua harus sama ngomong.
KPK-nya sama dengan DPR-nya, dengan pemerintahnya, duduk sama-sama.
Ya, kalau salah ya salah.
Dua lembaga ini hanya contoh manifestasi reformasi yang diserukan para pejuangnya.
Namun tanpa kehadiran negara dan keberanian pemerintah,
Lembaga ini hanya akan menjadi formalitas elit.
Maria Sarjana, Jakarta.